Itu. Selimut, cakep, cakep, ada cakep. Ini apa sih? Ayo kamu.
Dalam hitungan ketiga langsung ditomprok selimutnya ya. Ya.
Salatu jami'atan rahimakumullah.
Pakde, itu goloknya dipastikan tajam dan sudah diasah, Pakde ya. Alhamdulillah, Pak Ustadz. Seharian saya asah.
Ini golok tajam. Bahkan nggak bakal nyakitin yang namanya kambing. Alhamdulillah. Karena.
Rasulullah itu mengajarkan kepada kita tidak boleh menyiksa binatang karena binatang pun juga.
Makhluk Allah. Jadi goloknya harus tajam. Tajam banget ya. Betul sekali.
Kambing ngayap. Kalau kesasar gimana? Repot, dia kan nggak tahu alamatnya. Iya. Terus gimana nih, Pak Ustadz? Kalau kambing udah nggak ada? Tahu nih, kambingnya doyan banget kabur-kaburan. Kayak Haikal aja kabur-kaburan.
Hah? Kamu nyamain aku sama kayak kambing? Iya, emang kenapa?
Kamu mirip kambing kan? Enggak, bodo amat kan, tapi aku udah betah di sini. Terus.
Ini ujung-ujungnya ribut ah. Udah, sekarang kita cari aja kambingnya. Kita berpencar supaya makin cepat.
Ketemu kambingnya. Saya, Pak De, Pak Srikiti kita ke arah sana. Ustadz Ridwan, anak-anak silakan pilih.
Jalannya sendiri. Ya, kalau saya Haikal dan Dodot ke sebelah sana. Bagus. Ya. Kalau saya ke sana ya, Pak Ustadz ya. Udah bagus. Yuk, kita jalan.
Ini Dodot temenin Dodot. Pak De, ini kok nyari kambing ke tempat sampah?
Setahu saya Ustadz Musa yang mulia dasantun di tempat sampah gini nggak ada kambing deh. Adanya pemulung. Ya.
Ya kan mungutin botol plastik, sampah-sampah bekas.
Kalian berdua coba cari sebelah sana ya. Siap, Ustaz. Ya.
Cepet tuh ada Haikal.
Ayo, ayo, ayo. Haikal, tunggu Haikal.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Waalaikumsalam Pak Imam.
Maaf Pak Ustadz mengganggu Pak Ustadz.
Saya mau tanya, Pak Ustadz.
Masalah persiapan pemotongan kambing saya bagaimana, Pak Ustadz?
Begini Pak Iman.
Sebelumnya kami mohon maaf.
Banget Pak Iman ya, tapi kami.
Kami masih dalam proses persiapan, Pak Eman.
Ya, tapi waalaikumsalam.
waalaikumsalam pak iman
Tadi kita udah ke sana, tapi kambingnya nggak ada.
Dan ditemukan, Ustadz. Iya, Ustadz.
Mohon maaf banget Pak Iman, tenang dulu ya Pak Iman.
Saya yakin kok masih ada sekitar pesantren ini ya.
Saya tidak mau tahu, Pak Ustadz ya.
Pokoknya akikah anak saya.
Harus jadi loh Pak Ustadz.
Jangan sampai batal loh Pak Ustadz.

Iya, Pak Iman, pokoknya kami akan selesaikan masalah ini.
Sampai benar-benar selesai.
Dan kami akan cari kambing sampai ketemu ya.
Insya Allah akikahnya Pak Eman.
Tetap terlaksana, Pak Iman ya. Iya.
Ustadz. Sabar ya Pak Iman.
Kalian itu kan disuruh nyari kambing.
Ngapain duduk duduk di sini?
Pasrikiti.
Kita tuh bukannya lagi duduk duduk.
Kita tuh bukan lagi santai-santai.
Kalau dia lagi lewat sini.
Kalau dia lewat sini baru nanti kita turun.
Itu kambing apa busway?
kalau kalian tunggu disini yang lewat bukan ada kambing
Ngomong kompak begitu.
Jangan suka ngikut ngikutin suara kambing kayak gitu deh.
Siapa lagi kalau bukan Pakde?
Pak Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Ada apa Pak Dayat yang
Suara saya ini.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Telinga ini mendengar suara embe.
Dari dalam kamar.
Kambing ngapain dalam kamar ya?
Kamu jalan duluan.
Yuk kita cari kambingnya.
Bukan dalam depan kamar Ustadz.
Sobri yuk.
Kamu duluan ya.
kamar kambingnya belum ada
Kalau langsung aja kita.
Tangkap ya. Iya.
Cakep, cakep, Pak, cakep. Ini.
ayo ke depan
Ya. Siap, angkat dulu.
Dua, tiga. Alhamdulillah ketangkep juga. Nah, semuanya sudah aman terkendali. Alhamdulillah, Pak De.
Mending Pak Srikiti.
Aja bawa tuh kambing dibantu sama Pak De ke tempat yang tadi depan gerbang ya. Siap. Aduh. Iya, tumben ya geli ya. Iya. Kambing. Ya. Sekarang.
Pakde mau nanya, siapa yang menyembunyikan kambing di kamar ini?
Ya bukan kita Pak De, Pak Ustadz.
Soalnya kan saya, Sobri sama Lukman ada di depan, Pak Ustadz.
Mau disergap kan?
Wajah kamu ini sumringah.
Tunggu tunggu pasti dia nih udah nih.
Ternyata padi pelakunya itu saya sendiri.
Karena awalnya tuh udah mendung.
Kayak hitam-hitam gitu, abu-abu.
Nah, saya takut kalau kambingnya itu kena hujan.
Nah kan kalau kena hujan kan dia bisa masuk angin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita semua bisa berkumpul di sini dalam keadaan sehat walafiat.
Yang di mana kita akan melaksanakan salah satu sunnah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam.
Yaitu Akikoh, putri dari.
Pak Sulaiman ya.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun bersabda.
Akikah dilaksanakan karena ada kelahiran bayi.
Maka sembelihlah hewan dan hilangkanlah semua gangguan darinya.
Hadis riwayat Bukhari.
Ya, dan mari juga sama-sama kita doakan.
Semoga putrinya Pak Eman.
Kelak tumbuh menjadi manusia yang berguna, bermanfaat untuk nusa, bangsa, dan juga agama.
Serta menjadi perhiasan yang berharga untuk keluarga.
Baik, kalau begitu untuk mempersingkat waktu.
Mungkin Pak Eman sekarang bisa kita laksanakan sembelih hewannya.
Silahkan Pak Ustadz.
Mohon izin, silahkan Pak De.
Minta tolong boleh Pak Ustadz?
Lebih baik Pak Eman aja.
Ya, masih ada Pak Eman di sini. Pak Eman saya rasa lebih.
Berkompeten untuk itu.
Sampai jumpa.
Aku.